Ya, ini hiburan lah ya di tengah hiruk pikuk pemilu yang memang kadang-kadang cukup serius dan sangat serius sehingga membuat kita berkerut dahinya.
Ya, kadang-kadang kita butuh hiburan seperti itu.
Betul, setidaknya hiburannya bikin kita bersatu ya. Jangan melulu terpecah belah lah karena pandangan yang berbeda atau mungkin pilih siapa ya kan, kamu pilih yang beda.
Nah, jangan sampai berantem deh di media sosial ya.
Iya, setuju sekali pemirsa. Nah, berikutnya ini tentang Ibu Mega, selain memimpin partai, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri ternyata juga jago memasak.
Dalam sebuah acara, Mega bercerita bahwa dia sangat ahli membuat nasi goreng.
Wah, Mega ini mengklaim nasi goreng buatannya disukai oleh Prabowo Subianto.
Wah, sedangkan Sandiaga Uno merayakan capaiannya yang telah berkampanye ke 1.000 lokasi di berbagai daerah di seluruh Indonesia.
Dalam acara bertajuk Megawati Bercerita yang digelar di kantor DPP PDI Perjuangan Senin siang, Megawati bercerita tentang keahliannya membuat nasi goreng.
Mega menyatakan jika nasi goreng yang ia buat disukai oleh mantan Presiden Abdurrahman Wahid alias Gus Dur serta calon Presiden Prabowo Subianto.
Mega bercerita, Prabowo bahkan diam-diam kerap merindukan nasi goreng buatannya.
Hal itu terungkap saat dirinya, Prabowo dan Presiden Joko Widodo bertemu menyaksikan pertandingan pencak silat di Asian Games di Jakarta.
Beberapa waktu yang lalu.
Saat itu, salah satu orang yang dekat dengan Prabowo sempat menanyakan kepada Megawati.
Kapan akan memasak nasi goreng lagi untuk mantan Komandan Jenderal Kopassus itu.
Atas hubungan baik itu, Mega menegaskan bahwa seorang pemimpin harus tetap bersahabat.
Meski berbeda pandangan politik.